Informasi berikutnya, diduga akibat korsleting listrik, dua gudang ekspedisi di Cengkareng, Jakarta Barat, Kamis malam terbakar.
Ribuan paket barang yang hendak dikirim ludes terbakar.
Kebakaran membuat para karyawan panik dan berupaya menyelamatkan ratusan paket barang dari amukan api.
Banyaknya material kardus membuat api dengan cepat membesar hingga menghanguskan seluruh bagian gudang.
Kebakaran terjadi saat aktivitas penyortiran paket masih dilakukan di area gudang.
Kebakaran diduga terjadi akibat korsleting dari dalam gudang lantaran.
Sempat terdengar beberapa kali ledakan saat peristiwa terjadi.
Api dapat dipadamkan 5 jam kemudian setelah 17 unit mobil pemadam dikerahkan ke lokasi.